Ya, kita kembali mencoba untuk terhubung dengan Daden melalui sambungan Zoom.
Kita sudah juga ditemani oleh Kang Aceh ya.
Ya, selamat malam Kang Aceh dan juga Daden.
Ini boleh diceritakan nggak nih?
Kita mulai dari Kang Aceh sebelumnya ya.
Kang Aceh ini boleh diceritain awalnya ketemu Daden bagaimana sampai akhirnya memutuskan untuk membuat band gitu.
Oke. Awal ketemu sih bukan perjalanan yang cukup sudah lama kenal.
Apa namanya, punya kelebihan, dia bisa nulis.
Setelah itu saya menulis beberapa syair atau tulisan yang memang bikin lagu.
Kita mencoba untuk membuat batu itu.
Kalau tidak salah nama bandnya The Camp ya.
Prosesnya berapa lama untuk membentuk sebuah band?
Terus juga sudah berapa karya atau lagu yang dihasilkan atau dilahirkan dari Daden dan The Camp ini?
Kalau The Camp sendiri sih itu hanya project buat camping doang tadi sebenarnya.
Cuma karena lama kelamaan sudah menjadi apa namanya terjalin suasana yang sangat akrab lah dengan anak-anak.
Jadi akhirnya kita memutuskan untuk bikin band.
Karya pertama itu ya dulu bikin lagu yang Dadene ini kita bikin lagu gitu loh.
Yang lain-lainnya kita cuma lagu-lagu kayak sebagainya lah.
Kalau nggak salah lihat tadi itu Daden itu suka bikin puisi awalnya. Ini.
Awalnya itu musikalisasi puisi atau bagaimana nih?
Dihasilkan oleh yang ditulis sendiri oleh Daden. Kalau untuk spesial Ramadan ini mungkin belum ada. Kita memang kemarin keluarin juga yang memang kita dari palsu. Buat secara untuk Ramadan ada. Oke, Kang Aceh, kalau Kang Aceh ini harapan.
Ke depannya bersama Daden berkarya dalam band The Camp ini apa ya, Kang Aceh?
Motivasinya atau sih secara pribadi ya. Jadi ini merupakan apa namanya cambukan sih sebenarnya buat bahwa memang.
Keterbatasan itu tidak menjadi tangan untuk karya. Kita coba untuk kembali itu bahwa keterbatasan orang pun kita tetap bagus kalau memang kita gali. Karena alhamdulillah Daden bisa untuk itu, bikin karya tulisan yang bagus, dan alhamdulillah.
Jadi lebih banyak kisah inspiratif dari Daden sendiri yang mungkin diceritakan kembali ke Kang.
Aceh untuk kemudian dielaborasi menjadi sebuah karya di Band The Camp begitu, ada cerita tersendiri.
Kang Aceh? Betul. Jadi sebenarnya Dadan ini merasa apa ya? Merasa tadinya tuh mungkin merasa buang atau.
Banyak mengucilkan atau kalau berubah. Tapi menjadi apa namanya itu tadi menjadi motivasi buat kita gitu loh. Ini bukan.
Bukan suatu halangan. Jadi dan itu selalu menceritakan kekurangannya juga. Jadi saya kasih motivasi. Kenapa nggak
Yang kelebihan.
Boleh, boleh. Ini sih untuk pengaruh lirik ya dari lagunya Cinta dari Cerebral Palsy. Resepnya doang nih. Berjalan ku tak bisa, berlari ku tak mampu, tangan.
Kadang kaku karena cerebral palsy itu aku. Gitu. Oke, luar biasa. Luar biasa. Ya, kita berharap ada banyak lagi setelah ini.
Karya-karya yang dihasilkan oleh Daden kemudian juga bisa dikolaborasikan juga dengan Kang Aceh.
Di band The Camp-nya begitu ya, supaya lebih mendunia lagi begitu ya karya-karya ini.
Ya, mudah-mudahan semuanya bisa berjalan dengan lancar, harapan-harapan tadi yang disampaikan.
Juga prosesnya bisa dinikmati agar kemudian bisa mengambil mendapatkan hasil yang juga Maksimal. maksimal.
Begitu ya. Baik, Daden, Kang Aceh, terima kasih waktunya untuk pagi ini sudah berbagi kisah.
Inspiratifnya. Selamat menjalankan ibadah puasa ya. Assalamualaikum, selamat pagi.